Terima kasih Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Breaking News. Duka mendalam dirasakan oleh
Stadion Kanjuruhan Malang, Jawa Timur. Di Pasuruan, dua korban dari 129 korban di Pasuruan sudah dimakamkan. Parniati menangis di dekat keranda jenazah anaknya Hendrik Gunawan yang akan diberangkatkan ke pemakaman umum Desa Pucangsari,
Kecamatan Purwosari, Kabupaten Pasuruan, Minggu siang.
Parniati tak menyangka anaknya turut menjadi korban tragedi Kanjuruhan pada Sabtu malam.
Hendrik Gunawan merupakan salah satu supporter Arema yang meninggal dunia dalam insiden saat Arema menjamu Persebaya di Kanjuruhan.
Sebelum pergi ke stadion, Hendrik sempat pamit kepada kedua orang tuanya.
Pemuda berusia 19 tahun ini selalu menonton Arema bertanding di stadion.
Kabarnya saya itu sekitar jam 4, tapi saya enggak boleh ke sana.
Katanya teman di sini sudah dibawa orang Purwosari gitu.
Terus datang, waktu datang kok ambulan, tadi saya ya cerita.
Hendrik Gunawan berangkat bersama temannya Andri berboncengan motor.
Namun saat berada di stadion dan terjadi insiden, mereka sempat berpisah.
Menurut Andri, Hendrik menolong salah seorang supporter lainnya yang sedang pingsan setelah terkena gas air mata.
Namun sekitar pukul 4 dini hari, ia mendengar kabar Hendrik telah meninggal dunia.
Gunawan kok aku kayak kesemprot gas air mata masuk nang Tribun. Mata.
Gunawan kayak aja ada orang semaput, Gunawan nulungi orang semaput.
Kalau pingsan turun ke rawan dibantu.
Dibantu sama Gunawan.
Saya keburu gas air mata masuk ke tribun.
Keluarga dan teman Hendrik mengaku sangat terpukul dengan peristiwa ini.
Mereka mengaku tak menyangka ada kejadian seperti ini.
Irsa Priyongko, Pasuruan, Jawa Timur.
Menko PMK Muhadjir Effendy memastikan korban kerusuhan supporter bola.
Pasca pertandingan Arema FC melawan Persebaya akan menerima santunan.
Dari pemerintah daerah dan pemerintah pusat.
Bantuan diberikan dalam bentuk pembebasan biaya rumah sakit.
Bagi korban meninggal dunia maupun korban luka-luka.
Selain itu, Muhajir juga menyatakan para korban akan mendapatkan santunan.
Dari Bupati Malang dan Wali Kota Malang serta Kementerian Sosial.
Kepastian dari Pak Wali Kota Malang bahwa nanti semua akan diberi santunan.
Terutama yang meninggal.
Kemudian dari pemerintah pusat juga sama.
Saya sudah minta kepada Bu Mensos untuk menyiapkan santunan.
Baik untuk mereka yang menjadi korban tewas maupun yang cedera.
Dan insya Allah nanti malam Bu Mensos akan langsung ke Malang.
Menteri Pemuda dan Olahraga Zainuddin Amali mengutarakan kekecewaannya.
Atas tragedi di Kanjuruhan, Malang, Jawa Timur.
Kementerian Olahraga khawatir tragedi ini bisa mencoreng nama Indonesia.
Sebagai tuan rumah Piala Dunia U20.
Saya kira kita pertama saya bagi yang meninggal.
Saya menyampaikan duka cita yang mendalam.
Yang kedua, saya prihatin terhadap kejadian ini.
Harusnya ini tidak boleh lagi terjadi.
Karena begitu kita sudah bebaskan.
Boleh ada penonton yang tadinya pertandingan tanpa penonton.
Kemudian ada permintaan masyarakat supaya ada penontonnya.
Bisa dijaga ya, tentu saya sangat prihatin atas kejadian ini.
Apalagi sementara ya penyebabnya karena tidak terima timnya yang kalah.
Kan tidak boleh seperti itu.
Ini olahraga, ini pertandingan yang hari ini bisa menang, besok bisa kalah.
Sehingga edukasi-edukasi kepada para penonton itu harus lebih dilakukan lagi.
Jadi disadarkan bahwa pertandingan olahraga, baik itu sepak bola maupun cabang olahraga.
Apa pun, ada yang menang, ada yang kalah.
Sehingga apa pun kondisinya, ya sudah, kita harus terima.
Sebab tidak ada satu tim pun yang ingin kalah.
Jadi jangan yang menyalahkan timnya, apalagi pemainnya.
Pasti mereka sudah berusaha, cuma ya lawannya mungkin lebih baik.
Kita harus bisa terima itu. Terkait katanya nanti kena ditunda terlebih dahulu lagi untuk investigasi, Pak. Saya belum tahu, saya.
Komunikasi dengan PSSI dan LIB, apa langkah selanjutnya akan mereka lakukan, ya, apakah diteruskan tanpa penonton atau apa hal-hal yang lain yang menjadi pertimbangan dari PSSI.
Dan LIB karena itu kan menjadi area mereka. Saya sekali lagi sangat prihatin dan menyesalkan kejadian itu.
Dan ya apalagi sampai korbannya meninggal banyak.
Saya berharap ini menjadi pelajaran betul-betul buat kita.
Supaya tidak terulang lagi.
Dan untuk bukan hanya di Kanjuruhan ya, tetapi di berbagai tempat.
Di sini ada Jalak Harupat, ada Lautan Api.
Lautan Api, dan lain-lain.
Saya kira juga.
Harus waspada terhadap itu.
Dan saya minta PSSI ya dan LIB untuk melakukan investigasi terhadap kenapa ini terjadi.
Dalam tragedi di Stadion Kanjuruhan, polisi menembakkan gas air mata ke arah tribun penonton.
Guru Besar Fakultas Kedokteran UI, Profesor Chandra Yoga Aditama menjelaskan dampak dari penggunaan gas air mata.
Pertama, bahan kimia yang digunakan pada gas air mata.
Kedua, gas air mata secara umum dapat menimbulkan dampak pada kulit, mata, dan paru, serta saluran nafas.
Ketika gejala akutnya.
Di paru dan saluran nafas dapat berupa dada berat, batuk, tenggorokan seperti tercekik, batuk, dan sesak nafas.
Pada keadaan tertentu dapat terjadi gawat nafas atau respiratory distress.
Sementara bagi penderita asma atau penyakit paru obstruktif kronik, jika terkena gas air mata maka dapat terjadi serangan sesak nafas akut.
Yang bukan tidak mungkin berujung di gagal napas atau respiratory failure.
Kemudian walaupun dampak utama gas air mata adalah dampak
Akut yang segera timbul ternyata pada keadaan tertentu dapat terjadi dampak kronik berkepanjangan.
Hal ini terutama kalau paparan berkepanjangan dalam dosis tinggi dan apalagi di ruangan tertutup.
Ratusan orang meninggal dunia dalam insiden kerusuhan Stadion Kanjuruhan Malang, Jawa Timur usai laga derby Jatim antara Arema FC versus Persebaya Surabaya.
Saat kerusuhan terjadi, aparat menembakkan gas air mata untuk mengurai massa.
Seberapa bahaya dampak penembakan gas air mata untuk tubuh hingga menyebabkan kematian?
Untuk membahasnya lebih dalam kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Dr. Agus Dwi Susanto, Ketua Perhimpunan Dokter Paru Indonesia. Selamat sore, Dr. Agus.
Selamat sore, Mbak.
Oke, Dokter Agus, tragedi yang terjadi di Stadion Kanjuruhan ini menewaskan 174 orang, 20 kritis dan 190-an orang terluka.
Penggunaan gas air mata disinyalir membuat banyak korban berjatuhan.
Dampak penggunaan gas air mata ke tubuh ini apa, dok? Bisa dijelaskan mungkin?
Ya, terima kasih. Selamat sore.
Pertama-tama tentu turut prihatin dan berduka cita terhadap korban yang ada saat ini.
Dan kalau kita bicara dampak dari gas air mata ini, tadi sudah disampaikan juga.
Pada prinsipnya komponen-komponen dari gas air mata ini sifatnya adalah gas yang bersifat iritan.
Iritan itu artinya menyebabkan terjadinya iritasi pada mukosa sel-sel yang ada di dalam organ tubuh kita.
Nah, yang paling jelas yang segera muncul dalam jangka pendek adalah iritasi pada mata, kemudian kulit, kemudian pada mukosa hidung dan saluran nafas.
Pada mata biasanya akan menyebabkan mata merah, kemudian akan terjadi berair, rasa panas dan sakit di daerah mata.
Kemudian di kulit juga menyebabkan rasa panas di kulit.
Dan kemudian di mukosa hidung dapat menyebabkan terjadinya rasa panas di hidung, hidung berair, tenggorokan terasa gatal, bahkan rasanya panas dan tercekik.
Kemudian menimbulkan gejala di saluran nafas berupa batuk-batuk, berdahak.
Pada paru dapat menimbulkan gejala lanjut berupa nyeri dada dan sesak nafas.
Itu yang bisa terjadi.
Itu secara umum seperti itu.
Tapi pada kenyataannya banyak korban yang kemudian pingsan, dok, setelah terkena gas air mata.
Ini faktor gas air mata yang membuat korban pingsan, kemudian banyak juga korban ini yang terinjak-injak, banyak yang terkena patah tulang.
Memang bisa berakibat seperti itu ya dok ya?
Ya, pada kasus kondisi seperti ini yang padat sekali, memang beberapa faktor bisa menyebabkan terjadinya masalah kesehatan.
Yang pertama tentu tadi yang terkait dengan dampak kesehatan dari terhirupnya dari gas air mata.
Yang kedua adalah bisa terjadi karena trauma ya, terjatuh, kemudian terinjak-injak, kemudian.
Yang ketiga adalah bisa terjadi kondisi sesak nafas yang muncul karena terjadinya kondisi padat, kemudian terinjak-injak.
Ini akan menyebabkan terjadi kondisi sesak nafas akibat asfiksia.
Kekurangan oksigen yang dipicu oleh aspek mekanik ataupun juga aspek inhalasi dari gas itu tersebut.
Sehingga resikonya memang bisa mengancam jiwa.
Oke, tadi Anda katakan kekurangan oksigen.
Dalam kondisi stadion penuh hampir 40 ribu penonton, apakah memang kekurangan oksigen ini menjadi faktor yang turut memicu banyaknya jatuh korban?
Ya, biasanya pada kondisi
Kondisi padat massa yang seperti itu kemudian jatuh, bertumpuk. Nah,
Maka kondisi kekurangan oksigen ini bisa terjadi.
Dan resiko itu sangat besar sekali.
Dan kita sering menyebutnya sebagai asfiksia mekanik ya.
Ketika kondisi orang kekurangan oksigen karena faktor mekanik.
Misalnya tadi terjatuh, kemudian tertekan oleh kondisi lingkungan yang padat, berdesak-desakan.
Nah, ini sering terjadi menimbulkan.
Ditambah lagi terhirup oleh gas yang sifatnya iritan tadi.
Karena ini double ya, bisa terjadi karena terhirup gas yang sifatnya iritan menyebabkan sesak napas.
Ditambah kondisi berdesakan kekurangan oksigen.
Maka itu bisa terjadi resiko yang berbahaya.
Baik, efek jangka panjangnya dari menghirup gas air mata yang berlebihan ini apa, Dokter Agus?
Ya, memang biasanya paling sering yang muncul adalah gejala-gejala akut.
Yang tadi sudah saya sebutkan.
Dan biasanya di dalam berbagai pedoman yang ada untuk inhalasi gas berbahaya ini,
Gas yang menimbulkan iritan itu kita harus menghindari paling tidak dalam waktu 20 menit ya.
Jadi kalau dalam 20 menit lebih biasanya akan timbul dampak yang lebih berbahaya.
Oleh karena itu harus segera menghindari daerah-daerah yang terkena dari gas air mata tersebut.
Apakah ada jangka panjangnya efeknya?
Dan di dalam beberapa jurnal maupun publikasi dikatakan memang sangat sedikit resiko dampak jangka panjang terhirupnya gas air mata ini.
Nah, apa saja yang mungkin bisa terjadi?
Beberapa yang bisa terjadi adalah terjadinya keluhan-keluhan pernapasan yang menetap.
Misalnya batuk yang menetap, kemudian sesak napas yang menetap karena kerusakan jaringan di paru.
Atau pada mata bisa juga terjadi gangguan penglihatan yang menetap.
Dan beberapa laporan.
Terjadi misalnya masalah mental.
Itu bisa terjadi. Baik.
Baik, terima kasih atas analisisnya dan juga penjelasannya Dr. Agus Dwi Susanto, Ketua Perhimpunan Dokter Paru Indonesia.
Sehat selalu, Dr. Agus.
Sama-sama, terima kasih Pak.
Dan informasi terkini lainnya akan kami hadirkan sesaat lagi.
Tetaplah bersama CNN Indonesia Breaking News.